Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Nah, sebelum kita membahas dengan para narasumber yang sudah hadir di studio,
Kita akan baca terlebih dahulu pernyataan dari Mendagri Tito Karnavian.
Soal pendapatnya usulan evaluasi pilkada langsung berikut ini.
Mendagri Tito Karnavian mengatakan bahwa kalau dari saya sendiri.
Justru pertanyaan saya adalah apakah sistem politik pemilu pilkada ini masih relevan?
Setelah 20 tahun banyak manfaatnya, partisipasi demokrasi meningkat.
Tapi juga kita lihat mudaratnya ada politik biaya tinggi, kepala daerah.
Kalau nggak punya 30 miliar mau jadi bupati, mana berani dia.
Nah, itu pernyataan dari Mendagri Pak Tito Karnavian.
Saya mau langsung tanya kepada Pak Akmal.
Apa sebetulnya pertimbangan dari Pak Mendagri dan juga dari kementerian Anda?
Untuk mengusulkan adanya evaluasi terhadap pilkada langsung ini, Pak Akmal?
Begini, pemerintah punya kepentingan menghadirkan pemimpin-pemimpin daerah.
Yang betul-betul mengabdi kepada masyarakat.
Tentunya ketika dia harus hadir mengabdi pada masyarakat.
Kita harus meyakinkan dia tidak mendapatkan beban-beban kos yang tinggi ketika dia hadir.
Nah, kita tahu rekrutmen kita sekarang melalui pilkada langsung.
Dan kita juga tahu penyelenggaranya adalah KPU.
Pemerintah dalam ini kan posisi supporting staff.
Nah, kita melihat bahwasanya parameter bagi KPU untuk mendorong pilkada.
Menghadirkan kepala daerah yang baik itu adalah satu adalah partisipasi yang baik.
Persoalannya adalah apakah partisipasi yang menjadi salah satu indikator.
Sukses atau tidaknya demokrasi lokal.
Itu betul-betul digerakkan pure enggak oleh masing-masing keinginan masyarakat.
Jangan-jangan memang itu ada sebuah kekuatan-kekuatan.
Modalkah atau barangkali kepentingan kepentingan tertentu yang menggerakkan.
Akhirnya kita tidak bisa menghadirkan kepala daerah yang betul-betul mengabdi untuk masyarakat.
Artinya kita bisa menghadirkan kepala daerah yang dibebani oleh dukungan-dukungan yang luar biasa dari banyak banyak kelompok.
Setelah 14 tahun ini apakah dari temuan Kemendagri
Kepala daerah itu tidak bisa mengabdi kepada masyarakat dari hasil pilkada langsung?
Ya faktanya kan kita tahu Pak Menteri sudah mengatakan.
Untuk menjadi seorang kepala daerah, sekarang dia harus punya minimal dana 30 M.
Itu di semuanya Pak, di generalisir atau rata-rata?
rata rata kita melakukan evaluasi mulai dari dua ribu lima dua ribu sembilan dua ribu
Memang bervariasi ya.
Cost yang tertinggi itu adalah ke konstituennya.
Bayangkan ketika sebuah daerah dia punya sekian ratus ribu masyarakat.
Pertanyaan kita, apakah iya masyarakat kita sekarang bisa digerakkan dengan free?
Apakah iya dibutuhkan keikhlasan masyarakat untuk memilih?
Karena memang dia akan mengabdi untuk masyarakat.
Ini kan persoalannya kita dulu.
Kita duduk, kita bicarakan bersama gitu loh.
Kita sepakat bahwa saya partisipasi adalah salah satu parameter.
Kita untuk melihat demokrasi lokal kita.
Persoalannya partisipasi seperti apa?
Oke, kalau dari konsepnya Kemendagri itu evaluasinya bentuk partisipasinya dikurangi atau di klaster atau seperti apa sih Pak?
Ya, banyak hal.
Ya banyak hal, salah satunya mungkin kita katakan apakah partisipasi melalui representasi, representatif.
Atau bisa jadi juga mengembalikan kondisi kearifan lokal.
Model demokrasi kita di daerah ini.
Indonesia ini kaya.
Kita, saya katakan, kita memiliki persoalan yang sangat beragam.
Celakanya pendekatan kita untuk menghadirkan semua seorang pendekatannya simetris.
Kita menyelesaikan persoalan-persoalan yang bersifat asimetris dengan pendekatan-pendekatan yang simetris.
Persoalannya apakah ia mampu kita menangani hal ini secara baik.
Lebih banyak manfaat atau mudaratnya sih sebetulnya pilkada langsung untuk partai?
Terutama untuk partai Anda?
Kontradiksi pokoknya bukan pilkada langsung versus tidak langsung.
Kita harus melihat demokrasi ini apa sih?
Demokrasi kan alat untuk mencari pemimpin.
Untuk menyelesaikan berbagai persoalan kebangsaan kita.
Dan untuk itu demokrasi ini diturunkan dari ideologi kita.
Sudah ditegaskan dalam ideologi kita.
Bahwa demokrasi kita adalah perwakilan.
Dan dilaksanakan dengan hikmat kebijaksanaan.
Kemudian itu dijabarkan dalam sistem politik.
Sistem politik yang melaksanakan bagaimana sistem kepartian kita.
Kemudian sistem pemilu kita.
Jadi sistem pemilu itu merupakan turunan keempat dari ideologi.
Kemudian sistem politik, sistem politik, sistem partai politiknya pemilu.
Nah, untuk itu kami melihat kondisi Indonesia yang begitu beragam.
Sekarang kan pada dasarnya kita sudah menerapkan berbagai konsepsi demokrasi Pancasila.
Di Jogja misalnya ditetapkan.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10. Di Jakarta wali kota ditetapkan oleh gubernur.
Nah, sehingga ada daerah-daerah yang karena indeks demokrasinya.
Yang karena kemungkinan kerawanan terhadap konflik.
Daerah-daerah seperti itu undang-undang harus memungkinkan.
Untuk dilakukan demokrasi berdasarkan permusawaratan perwakilan.
Tetapi bagi daerah-daerah yang indeks demokrasi sudah matang.
Di kota Surabaya, Semarang misalnya.
Itu dilakukan secara langsung.
Yang utama disampaikan oleh Bapak Mendagri adalah dilakukan evaluasi.
Artinya belum ada keputusan terhadap pilkada langsung atau tidak langsung.
Oke, tapi tadi kalau mengacu apa yang disampaikan oleh Mas Hasto.
Artinya ada daerah-daerah yang memang sebaiknya kalau memang kedewasaan demokrasinya itu belum tinggi.
Sebaiknya dikembalikan ke sistem musyawarah dipilih oleh DPRD begitu maksudnya?
Iya, di situ juga dimungkinkan karena apa pun demokrasi sekali lagi kan alat.
Misal daerah-daerah di Papua.
Ketika tingkat konfliknya sangat tinggi.
Boleh tidak dengan cara musyawarah untuk mencari pemimpin kepala daerah yang diterima oleh seluruh kepala suku?
Boleh selama dia punya kemampuan leadership, punya kemampuan untuk membangun, punya kemampuan menyatukan, memimpin masyarakat.
Itu bisa dilakukan.
Dan Mendagri adalah pembina politik nasional.
Nah, dengan demikian PD Perjuangan memberikan dukungan atas pernyataan Mendagri dalam kapasitas untuk melakukan evaluasi terlebih dahulu.
Untuk melihat mana.
untuk melihat mana
Demokrasi yang prakteknya itu sangat liberal.
Sehingga yang berkuasa itu adalah investor politik.
Mas, tapi sebetulnya sebagai partai politik yang sudah mengikuti tahapan pilkada selama ini, memang ongkos politiknya itu mahal ya, Mas?
Sangat mahal, meskipun di PD Perjuangan kami sudah menegaskan dengan belajar misalnya dari Pak Jokowi ketika menjadi gubernur.
Di situ partai berdiri di depan di dalam mencarikan dana gotong royong.
Sehingga seluruh kepala daerah PDI Perjuangan bergotong royong untuk itu.
Artinya biaya yang tinggi itu dipikul secara bersama-sama dengan cara gotong royong.
Kami tidak menerapkan mahar politik, tetapi kami mengakui bahwa pilkada langsung memang memerlukan biaya yang cukup besar.
Di situlah kami buka bersama dan kemudian dilakukan sharing.
Berapa dari partai, berapa dari kader-kader partai, berapa dari daerah-daerah di sekitar kepala daerah itu, berapa dari calon, semua bergotong royong.
Dan itu kami atur secara terbuka di dalam peraturan partai kami.
Dampak buruknya apa, Mas?
Di banyak tempat menghadirkan investor politik yang kemudian mengendalikan kebijakan.
Contohnya di Sulawesi Tenggara.
Mengapa kemudian eksploitasi untuk tambang sehingga lautnya menjadi merah?
Karena di sana muncul investor politik yang menjadi pemegang saham terbesar di dalam pemilu, bukan rakyat.
Karena ketika mereka bergerak untuk melakukan mobilisasi, mereka lah yang menjadi penyedia dana.
Kalau di Amerika Serikat ini dilegalkan.
tapi kalau di indonesia fungsi ini tidak jadi menurut saya kalau di amerika serikat ini dilegalkan

Sehingga lobies-lobies politik itu dilegalkan.
Tapi kita tidak ingin seperti itu.
Mbak, memang seburuk itu ya?
Apa yang sudah terjadi selama 14 tahun terhadap pilkada langsung kita memang seburuk itu?
seperti yang disampaikan mas sato dan juga pak amat
Kontroversi itu muncul ketika pernyataan adalah.
Dia kan menggunakan tren 20 tahun.
Padahal kita pilkada langsung 2005.
Dengan dasar hukum Undang-Undang 32.
Yang ditandatangani 15 Oktober di penghujung masa jabatan Presiden Megawati pada waktu itu.
Seolah-olah kemudian 20 tahun perjalanan ini cukup.
Karena mudaratnya banyak.
Nah, ketika kemudian terlihat ada konklusi yang melompat.
Tekanan pada evaluasi itu menjadi tidak ditangkap oleh publik.
Publik tidak menangkap upaya untuk melakukan evaluasi.
Cara kita melakukan perbaikan-perbaikan.
Tetapi yang dilihat seolah ada kelelahan.
Dan kemudian ingin mengembalikan itu kepada mekanisme yang lama.
Jadi kalau kita kembali ke awal kenapa pilkada langsung.
Ini kan salah satu jawaban dari kejenuhan dan kemarahan kita.
Pada praktik suap, dugaan suap dan transaksional.
Ketika pemilihan berada di ruang gelap.
Yaitu oleh DPRD.
Bagaimana misal kalau kita baca berita pada masa periode pasca 99.
Ada karantina, ada kode-kode.
Lalu diputuskanlah bahwa bagaimana memperkuat kontrol publik.
Melalui mekanisme pemilihan langsung.
Keluar Undang-Undang 32.
Tetapi memang kalau evaluasi itu diperlukan.
Yang namanya siklus pemilu.
Prasyaratnya adalah di ujung periode pemilu atau pilkada.
Tetapi kan kemudian evaluasinya berjalan secara holistik, komprehensif.
Dilihat kerangka regulasinya.
Prosesnya apa yang bermasalah.
Penegakan hukum tidak berjalan karena apa?
Lembaga penyelenggara pemilunya kalau kurang profesional disebabkan oleh apa?
Lalu kita bisa menemukan obat.
Tetapi kalau kemudian misalnya.
Rakyat tidak mampu mengadres hak politiknya.
Seolah olah kan meragukan beberapa proses rekrutmen politik nasional.
Yang ternyata disumbang oleh proses pilkada.
Pak Akmal, bentuk evaluasinya itu apa?
Apakah memang yang akan dievaluasi adalah
Atau memang sistemnya?
Sistem pemilunya itu yang akan diubah.
Seperti apa sih Pak sebetulnya?
Sistem tata laksananya.
Tentunya berbasis regulasi.
Dan kita sudah memiliki tiga undang-undang yang menjadi dasar.
terakhir undang undang nomor dua puluh tiga
Di dalam undang-undang ini kan mengamanahkan.
Untuk diterjemahkan lebih lanjut oleh PKPU.
Kita terakhir Undang-Undang Nomor 10.
Bahwasanya pendekatan-pendekatan simetris.
Saya katakan pendekatan pendekatan yang sama.
Untuk semua daerah.
Kami melihat ini mungkin tidak fair juga.
Untuk membangun demokrasi yang baik di Indonesia.
Tapi kan demokrasi itu memang mahal, Pak.
Kalau nggak mahal ya kembali.
Saya katakan pendekatannya simetris.
Penyeragaman itu.
Sementara kondisi satu daerah Jakarta dengan Papua kemudian disamakan gitu.
Jadi saya pikir
Untuk pendekatan yang asimetrik itu.
Sebagai sebuah alternatif untuk solusi.
Mengingat keberagaman di Indonesia yang luar biasa.
Tapi yang saya ingin sampaikan adalah.
Menanggapi dari Mbak Titi tadi.
Bahwa demokrasi secara langsung.
Itu bukan semata-mata.
Sebagai hasil evaluasi terhadap.
Sistem pemilu kepala daerah.
Yang juga saat itu kami evaluasi.
Money politik di kalangan elit.
Kami menyoroti bahwa.
Ini lebih sebagai.
Saat itu ketika kita mengalami krisis ekonomi.
Sebuah tekanan dari IMF.
Dengan cara langsung.
Dengan demokrasi secara langsung.
Seolah olah rakyat kemudian.
Menempatkan kedaulatan politik itu.
Tetapi faktanya berbeda.
Faktanya yang kemudian.
Yang berkuasa adalah oligarki baru.
Dan kemudian praktek negatifnya.
Dipakai untuk politik elektoral.
Oke, oke, Mbak Titi, apakah memang betul seperti itu?
APBN, APBD dipakai untuk politik elektoral.
Kita akan membahasnya tetap bersama kami.
Di layar demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Nah,
Tadi apa yang disampaikan oleh Mas Hasto.
Sebelum break tadi.
Bahwa APBN dan juga APBD bisa menjadi praktik oligarki.
Itu bagaimana sih Mbak?
Kalau kita lihat perjalanan pemilihan.
Dan pengisian posisi kepala daerah.
Hal yang sama kan juga terjadi.
Bagaimana misalnya kepala daerah.
Ketika dipilih oleh DPRD.
Disandera sedemikian rupa.
Laporan ditolak dan lain sebagainya dan lalu.
Kemudian muncullah proses transaksional di sana.
Kalau kita lihat sekali lagi, kita.
Bahwa ada yang harus dievaluasi.
Bahwa ada ruang masuknya pemodal.
Misalnya temuan PPATK.
Uang beredar sedemikian tinggi.
Menjelang tahun-tahun pemilihan.
Proses elektoral berlangsung.
Itu adalah fakta.
Tetapi juga ada cerita baik di balik itu.
Kontestasi ini mengajarkan partisipasi politik.
Lahirnya sumber rekrutmen politik nasional.
Kalau tadi Pak Akmal sampaikan.
Bahwa pengisian jabatan itu.
Langsung oleh rakyat.
Sebenarnya semi tidak langsung juga.
Kan muaranya tetap partai politik.
Baik buruknya hulunya ada di partai politik.
Kami sadar betul.
Bahwa institusi partai ini adalah.
Instrumen utama demokrasi.
Maka kalau bicara soal partai.
Supaya rekrutmen ini tidak menjadi sumber.
Untuk mendapatkan pembiayaan partai.
Untuk pembiayaan partai politik.
Oleh negara yang diperkuat.
Dan bahkan menjadi usulan kita sejak lama.
Tetapi kemudian kalau konklusinya misalnya.
Yang ditangkap oleh publik ini.
Kan adalah ketidakpercayaan proses pemilihan langsung.
Kalau kita baca angka 30 miliar.
Angka 30 miliar itu tidak ada di laporan dana kampanye.
Hampir semua laporan dana kampanye.
Jauh di bawah itu.
Berarti kan 30 miliar itu.
Hadir di ruang-ruang gelap.
Ruang gelapnya ada di mana?
Ternyata ketika proses pencalonan.
Di internal partai berarti. Betul, 60%
Menyetorkan sejumlah uang.
Untuk mendapatkan tiket pencalonan. Oke, itu.
Enggak, ini bisa aja dicek.
Partai politik mana yang.
Menerapkan hal tersebut.
Dan kemudian siap dipublish kita.
Karena PDI Perjuangan.
Berdasarkan rancangan peraturan partai.
Di mana kami membuat.
Di dalam pemilu langsung.
Dengan strategi gotong royong.
Yang biaya pemilu yang semurah-murahnya.
Kalau kita survei pakai lembaga survei.
Bagi PD Perjuangan 25 juta kita cukup. Karena kita
Punya struktur yang bisa kita didik.
Dan melakukan survei.
Kita bisa untuk membuat.
Bagi PDI Perjuangan.
Untuk itu yang kami lihat adalah.
Kita berdemokrasi ini dasarnya apa dulu?
Di dalam tata bernegara.
Itu kan dasarnya kan ideologi kita.
Saat itu ketika di dalam sidang BPUPK.
Para pendiri Republik sudah mengatakan.
Demokrasi yang tidak berdasarkan.
Kepada politik demokrasi.
Ini yang ingin kita luruskan khususnya.
Oleh PD Perjuangan.
Maka melihat Indonesia yang begitu beragam.
Ada kualitas demokrasi yang berbeda.
Antara satu daerah dan daerah lain.
Terutama juga daerah perbatasan misalnya.
Yang mengundang intervensi.
Terhadap calon-calon kepala daerah kita.
Maka daerah-daerah seperti itu.
Bisa untuk dilakukan pemilihan.
Oleh DPRD misalnya.
Lebih kuat legitimasi kalau kepala daerah itu.
Kemudian dipilih oleh langsung.
Ketimbang oleh DPR.
Dua-duanya kan sekali lagi alat.
Alat untuk mencari pemimpin.
Melalui musyawarah pun bisa.
Dua-duanya memiliki legitimasi yang sama.
Tapi kan legitimasinya akan timpang.
Kalau yang satu daerah Nah, itulah teori yang disampaikan dari Barat. Langsung.
Dan juga oleh DPRD.
Ketika proses liberalisasi politik yang pertama.
Dengan presiden dipilih secara langsung, ini hasil penelitian Market.
Misalnya pada bulan Juni 2008.
Sampai April 2009.
Dibelanjakan sebanyak 2 miliar US dollar.
Untuk membuat elektoral naik.
Ini yang kemudian dipraktekkan.
Melalui bansos dan sebagainya.
Sebagai upaya untuk memaksa.
Untuk fungsi elektoral.
Dan partai juga bergeser menjadi partai elektoral.
Tidak lagi di dalam tugas utama.
Untuk melakukan pendidikan politik.
Persis sama di Amerika.
Lalu siapa yang melakukan rekrutmen?
Itu lembaga-lembaga survei. Oke.
Terus kalau dipilih oleh DPRD akan menyelesaikan semua masalah nggak sih sebetulnya, Pak?
Ya tidak semua masalah.
Kuncinya itu adalah terpilihnya pemimpin.
Yang akan melayani masyarakat. Itu loh.
Bukan persoalan partisipasi.
Atau bukan persoalan legitimasi.
Tapi kan prosesnya Pak. Penting. Gini.
Apakah dulu kepala daerah kepala
Dipilih oleh DPRD itu.
Tidak memiliki legitimasi.
Dan apakah mereka lebih jelek?
dari mereka yang dipilih oleh langsung
Tidak tentu juga.
Saya katakan yang penting itu adalah.
Manusia yang pemimpin yang terpilih adalah.
Betul-betul mengabdi untuk masyarakat.
Dia tidak dibebani lagi.
Bukan biaya partai politik yang besar.
Tapi biaya saksi itu besar loh.
Coba bayangkan berapa TPS.
Pertanyaan saya, siapa yang bayar?
Apakah yang bayar adalah negara?
Bukan, yang bayar pribadi kok. Kalau.
Kami gotong royong di situ. Ada partai tertentu yang mungkin bisa membayar seperti itu.
Tetapi banyak partai, banyak peserta.
Mereka sendiri yang bayar kok.
Itu costnya tinggi loh.
Belum lagi menggerakkan partisipasi tadi.
Pertanyaan kita, siapa yang menggerakkan partisipasi?
Apakah negara? Bukan kok.
Kontestan yang menggerakkan gitu. Oke, oke.
Itu costnya tinggi loh.
Kita baca dulu pernyataan dari jurubicara Presiden.
Soal sikap Presiden Jokowi.
Terkait dengan usulan evaluasi.
kita baca bersama
Ini. Kita baca bersama.
Jurubicara Presiden mengatakan bahwa.
Presiden Jokowi mengatakan.
Pilkada provinsi, kabupaten, kota.
Tetap melalui mekanisme pemilihan langsung.
Yang akan dievaluasi hanya teknis.
Pak Akmal, ini udah jelas sepertinya presiden.
Menginginkan hanya teknisnya.
Nah, kalau kemudian pendekatan asimetris tadi.
Apakah kemudian cocok dengan
Apa yang disampaikan oleh presiden?
Sama, kita contohkan.
Terkait dengan persoalan data pemilih.
Indonesia kita kan gunakanlah.
Dp4 yang sudah dimiliki oleh iktp.
Kita tidak perlu lagi menggunakan coklit atau sidali.
Dan semacamnya. Kemudian juga terkait dengan
Negara harus siapkan uang dong.
Kan negara menginginkan seseorang muncul untuk mengabdi kepada negara.
Mengabdi kepada masyarakat.
Ini kan teknis nih, gitu loh.
Jangan dibebankan kepada kontestan lagi.
Ini kan menyebabkan kontestan tidak akan bisa bekerja dengan baik.
Nah, itu yang maksudnya presiden seperti itu.
Ya, presiden betul karena.
Pemilu kan didasarkan pada undang-undang.
Undang-undangnya kan memang pemilihan langsung.
Hanya saja yang disampaikan Pak Mendagri melakukan evaluasi.
Evaluasi ini bukan.
Dalam rangka 2020 ini.
Ya, seperti itu kan masih dimungkinkan.
Jadi yang disampaikan oleh presiden karena beliau menjalankan konstitusi.
Dan undang-undang dengan seluruh seluruhnya.
Mbak Titi, tapi apa yang disampaikan Presiden tadi
Apakah memang presiden juga membuka ruang untuk
Evaluasi pendekatan asimetris yang disampaikan.
Oleh Pak Akmal.
Tapi atau presiden ya maunya tetap langsung saja.
Dari mulai ketika kalau kita kembali ke pemilu presiden 2014.
Di debat terbuka kan Pak Jokowi juga ditanya hal yang sama.
Bagaimana pendapatnya soal
Pilkada langsung dan secara terbuka menyatakan.
Mendukung pilkada langsung karena dia adalah.
Produk pilkada langsung.
Tetapi evaluasi memang sesuatu yang diperlukan.
Karena evaluasi itu perangkat.
Yang juga menggerakkan pilkada.
Kalau kita bilang bahwa.
Pilkada langsung harga mati dengan apa pun itu.
Tidak boleh dievaluasi tidak benar.
Kita mendukung evaluasi soal misalnya.
Konstitusi kita memang mewadahi.
Pasal 18 B konstitusi kita.
Sejarah bagaimana suatu daerah terbentuk.
Partai politik lokal ada di Aceh.
Lalu pemilihan misalnya di Yogyakarta, di DKI.
Tetapi sekali lagi proses.
Untuk sampai ke sana.
Kan mestinya bukan proses yang ditentukan.
Oleh sekelompok orang elitis, apalagi.
Ini yang perlu disampaikan.
Maka konklusinya jangan melompat dulu.
Bahwa kita perlu pilkada tidak langsung.
Tapi instrumen yang mewadahi itu.
Tidak sampai kepada publik.
Sehingga seolah olah ada ketidakpercayaan.
Bahwa apa yang sudah kita lalui selama ini.
Tidak mampu berkontribusi.
Di dalam menopang.
Tata kelola pemerintahan daerah.
Pak Akmal ini bagaimana?
Jadi seolah olah ada ketidakpercayaan publik nih.
Saya menangkap betul yang Pak Menteri sampaikan itu.
Bahwasanya kita ingin menghadirkan.
Pilkada yang efisien.
Bukan dipilih oleh DPRD loh.
Ketika ada teman-teman media, salah satu DPRD, Pak.
Ya bisa saja seperti itu.
Regulasi apakah melalui DPRD atau tidak.
Saya tahu betul Pak Menteri tidak katakan seperti itu.
Kita hadirkan pilkada yang murah.
Tidak membebani para kontestan.
Kemudian akhirnya terpilih pemimpin.
Yang betul-betul mengabdi untuk negara ini.
Tidak pemimpin-pemimpin yang dibebani.
Oleh cost yang tinggi. Itu loh yang harus kita evaluasi.
Ketika negara menginginkan seseorang mengabdi.
Negara harus tanggung jawab.
Selain memang ada juga pembiayaan.
Dalam pilkada kita itu yang sifatnya itu.
Kita ini kan apa-apa di TPS.
TPS kita itu adalah yang paling terbuka.
Dan akuntabel dalam proses.
Pungut hitung. Tetapi kita sudah menyediakan.
Petugas pengawas TPS.
Setiap TPS satu petugas itu dibiayai.
Oleh negara. Tetapi kemudian.
Itu masih dirasa tidak cukup sehingga.
Partai harus punya saksi-saksi dan lain sebagainya.
Kalau dilihat dari sisi.
Pembiayaan itu kan ganda.
Belum lagi misalnya hasil kita yang relatif.
Berjenjang. Berarti kan ada instrumen.
Teknologi yang bisa digunakan.
Mungkin arah dari Pak Mendagri itu.
Komponen teknis yang seperti itu.
Tetapi kemudian ketika.
Miliar dan lain sebagainya.
Bagaimana kita melakukan proses.
Pencalonan yang tadi ya, tidak.
Memberi ruang pada mahar politik.
Politik yang berorientasi pada gagasan.
Program, pembatasan belanja kampanye.
Yang lebih rasional. Lalu.
Bagaimana insentif negara untuk
Pembiayaan kampanye. Diskursusnya.
Mesti kan luas sampai ke sana gitu.
Oke, kita akan kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Kita akan
Lihat bagaimana sebetulnya sikap fraksi-fraksi.
Dalam menanggapi usulan evaluasi pilkada langsung.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Nah, Mas Hasto, saya pengen tanya seberapa
Soal evaluasi pilkada langsung ini.
Sikap fraksi-fraksi, karena kalau kita lihat pernyataan dari
Beberapa elit Anda dan juga.
fraksi-fraksi lainnya. Itu sebetulnya.
Banyak juga yang mendukung evaluasi pilkada.
Dikembalikan ke DPRD ini.
Seberapa mungkin sih, Mas?
Itu sangat mungkin tergantung.
Kesepakatan antara seluruh.
Fraksi dan juga dengan pimpinan.
Bagi PD Perjuangan politik ini.
Kan membangun peradaban.
Dan untuk itu ditandai dengan peningkatan.
Kualitas demokrasi yang baik.
Yang orientasinya untuk menghasilkan.
Pemimpin yang ideologis.
Yang punya kemampuan teknokratik.
Dan dia mampu membawa sebuah perubahan.
Bagi terwujudnya kesejahteraan rakyat.
Dengan demikian demokrasi.
Baik itu langsung maupun tidak langsung.
Itu kan hanya cara.
Nah, harus kita lihat juga bahwa ada proses.
Pemilihan, tapi juga ada proses.
Bagi PD Perjuangan, proses menyiapkan pemimpin.
Itu melalui rekrutmen yang terbuka.
Dan kemudian sekolah partai.
Dengan psikotes kemudian.
Kita berikan best practices di mana.
Kepala daerah yang baik itu menjadi pengajar.
Sehingga dia bisa mencapai.
Sebuah loncatan kemajuan berdasarkan pengalaman.
Ini dari aspek menyiapkan pemimpin.
Aspek yang kedua di dalam proses pemilihan.
Pemilu langsung dan tidak langsung.
Kalau tadi kan mari kita lihat plus minusnya.
Kalau tidak langsung.
Dulu kan terjadi transaksi.
Money politik di elit. Tinggal bagaimana.
Kita mengatasi hal tersebut?
Dulu belum ada KPK, kita bisa.
Melibatkan KPK untuk itu.
Oke, kalau pemilu tidak langsung.
Kalau pemilu tidak langsung supaya ketika pengambilan sebuah keputusan.
Politik itu memang orientasinya.
Untuk cari pemimpin yang terbaik.
Dan di sini peran partai sangat penting.
Di dalam menyiapkan calon-calon pemimpin.
Yang betul-betul memiliki kualifikasi.
Sebagai pemimpin yang mampu.
Memegang tanggung jawab kemajuan.
Bagi daerahnya. Kemudian kalau
Juga secara langsung. Apa dampak?
Negatifnya. Tadi salah satu.
Contohnya adalah selain berbiaya.
Terjadi pembelahan dan sekarang.
Itu sudah ada sebuah.
Dengan melakukan komunikasi.
Ini yang terjadi ketika Trump terpilih.
Nah, dua-duanya kan mengandung.
Plus minus. Mana yang terbaik?
Bagi kita terbaik.
Itu kan didasarkan pada ideologi bangsa dulu.
Hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan.
Oke, kalau permusyawaratan artinya.
Musyawarah yang ditamakan. Ya, musyawarah.
Apa pun caranya baik. Berarti nggak pilkada langsung.
Kalau musyawarah ini. Buktinya di.
Tiongkok misalnya itu juga mencapai kemajuan.
Tidak ada demokrasi langsung.
Ya kita kan beda sistem politiknya dengan di Tiongkok.
Maka demokrasi kita berbeda dengan.
Tiongkok, berbeda dengan Amerika.
Demokrasi kita apa? Pancasila.
Perwakilan. Ya, tapi PDI Perjuangan.
Akan getol tidak untuk melobi fraksi-fraksi
Lainnya dan juga kepada pemerintah.
Dorongan terhadap evaluasi.
Pilkada langsung ini? Bagi PDI Perjuangan.
Kami kan konsisten kepada.
Regulasi meskipun kami tahu belakangan.
Saat itu adalah didorong oleh kepentingan.
Reproduksi gaya politik.
IMF tersebut, kami menjalankan.
Hasilnya apa? PD Perjuangan.
Juara terbesar di dalam pemilu.
Langsung. Ya, kalau di
Jumlah secara total pada pemilu 5 tahun.
Yang lalu. Tertinggi adalah PDI Perjuangan.
Tetapi buat kami kan bukan pada.
Semata-mata hasil berapa banyak kami menang.
Tetapi yang kami lihat adalah bagaimana.
Kualitas demokrasi itu sendiri.
Apakah sudah sesuai dengan ideologi bangsa?
Apakah sudah sesuai dengan sistem politik?
Kita. Ini yang kemudian kami.
Terbuka untuk bersama-sama dilakukan.
Evaluasi untuk melihat secara jernih.
Bagi kepentingan bangsa dan negara.
Oke, oke Pak Akmal, mungkin bisa dijelaskan.
Lebih rigid lagi konsepnya itu.
Yang sudah disiapkan katanya modelnya itu akan.
Seperti apa gitu loh, Pak? Ya, artinya.
Mendengar ya masyarakat. Ada bahasa.
Ekstrim di masyarakat yang kita khawatirkan.
Sudahlah ditunjukkan oleh presiden.
Kenapa? Ini berbahaya bagi demokrasi.
Kita ke depan loh. Ya. Nah, itu.
Kenapa tadi Mas Hasto dan Bu Titi.
Sampaikan ada di sisi teknis.
Demokrasi lokal kita yang menurut kita mahal.
Artinya apa? Kita buatlah.
Teknis tata kelola yang lebih murah.
Seperti apa? Contoh.
Kita kan tidak perlu.
Semua dari Jakarta.
Beri ruang kepada.
Daerah untuk membuat keputusan-keputusan.
Tertentu. Contoh. Kemudian juga kami
Katakan terkait dengan persoalan.
Tadi Mbak Titi mengatakan.
Negara menyiapkan sebetulnya saksi bagi.
TPS. Tetapi itu tidak cukup.
Nah, persoalannya bagaimana membangun.
Pak, tidak dipercaya. Tidak dipercaya.
Dan bagaimana membangun trust ini gitu loh. Nah, ini kan.
Butuh sebuah langkah.
Apakah kita akan.
Kebersamaan seperti yang tadi.
Mas Hasto sampaikan.
Atau juga tadi di sisi penyelenggara. Kami katakan.
Data kami menunjukkan.
Pilkada serentak kita 2015 kemarin.
Itu kurang lebih 5,1.
Sekian triliun total ya. Kemudian.
Naik 11, sekian T. Kemudian.
Naik lagi pilkada 2018 kemarin.
Hampir 18 T. Artinya naik.
Nah, apa penyebabnya? Ada.
Coklit, kemudian ada.
Terlalu rumit ya. Terlalu rumit.
Kenapa nggak diserahkan saja kepada tingkat
Lokal untuk pengambilan.
Tertentu. Kenapa harus diambil di
Direct langsung dari pusat gitu loh.
Nah, bagi kita, kita sudah.
Terbukti berhasil menerapkan.
Desentralisasi pemerintahan daerah. Kenapa?
Kita tidak coba bangun desentralisasi?
Dan sistem pemilihan juga.
Itu salah satu mungkin yang kita akan coba.
Tawarkan. Oke, Mbak Titi bagaimana melihatnya?
Bahwa tadi yang disampaikan oleh Mas Hasto.
Adalah ya kalau bisa musyawarah.
Itu kan mengarahnya sebenarnya udah ke pilkada tidak.
Langsung sebetulnya. Ini diskursus yang
Tidak pendek ya, dari mulai pilihan.
kita dengan undang undang tiga puluh dua dua ribu empat
Di bawah kepemimpinan.
Ibu Megawati, lalu diskursus juga 2004.

Voting kemudian PDIP.
Berdiri di depan untuk mempertahankan.
Pilkada langsung begitu ya pada saat itu.
KIH, KMP, ada yang walk out.
Lalu Pak Jokowi meneguhkan.
Dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2015.

Boleh lupa. Kenapa kita sampai pada
Titik ini kita berusaha untuk.
Menata, bekerja keras. Dengan apa?
Misalnya, kita tata penjadwalannya.
Pilkada serentak gelombang pertama.
Gelombang kedua, gelombang ketiga, dan seterusnya.
Mengatur misalnya transparansi.
Pencalonan dan lain sebagainya.
Tetapi kemudian kalau kita analisis.
Politik yang berbiaya tinggi.
Itu ada di ruang gelap.
Dan ruang gelap itu hulunya ada di proses.
Pencalonan berarti mau langsung atau
Tidak langsung problemnya masih ada.
Nah, itu kan berarti harus dibenahi.
Nah, kembali kepada konstitusi kita.
Konstitusi kita mengatur soal dua prinsip utama.
Satu soal demokrasi itu sendiri.
Kedaulatan rakyat pasal 1 ayat 2.
Dan yang kedua adalah.
Bagaimana demokrasi itu dibingkai.
Oleh supremasi hukum. Nah, praktik.
Kita di dalam menerapkan demokrasi misalnya.
Pilkada langsung, tentu harus ada.
Evaluasi dengan pendekatan-pendekatan.
Asimetris yang juga kita sudah praktikkan.
Tetapi yang banyak kita abaikan.
Adalah supremasi hukumnya ini.
Kita buat aturan tapi kita susah.
Sisakan celah sehingga.
Ketika terjadi praktik mahar, penegakan.
Hukum tidak bisa berjalan. Terjadi.
Dugaan politik uang, penegakan hukum tidak bisa.
Bekerja. Jadi memang harus.
Evaluasi empat hal komprehensif.
Kerangka hukumnya, proses.
Penegakan hukumnya, dan terakhir.
Nah, ini bagaimana? Apakah
Dari PDI Perjuangan sudah menentukan.
Sikap sama dengan Mendagri atau punya
Lain seperti yang disampaikan oleh Pak Jokowi atau seperti apa, Mas?
Ya, melihat bagaimana.
Di tengah rakyat masing-masing.
Dengan tradisi kebudayaannya.
Dan juga indeks demokrasi yang.
Berbeda-beda, maka solusi yang
Secara asimetris. Dengan demikian.
Kita buat berbagai
Kriteria di dalam undang-undang tersebut.
Daerah-daerah yang potensi konfliknya.
Kemudian dari aspek.
Pendidikan dan juga.
Karena letaknya yang begitu.
Strategis di perbatasan ada.
Kepentingan negara untuk campur tangan.
Itu barangkali bisa untuk dilakukan.
Secara tidak langsung.
Tapi bagi daerah-daerah yang memang.
Pendidikan politiknya berjalan.
Dengan baik, itu maka dilakukan.
Tetapi bagi PD Perjuangan yang.
Kami kedepankan adalah proses.
Menyiapkan pemimpin itu yang.
Sangat penting. Dan di sini.
Negara hadir, apalagi kita juga melihat.
Ancaman ideologi berupa.
Berbagai pihak pihak yang mencoba.
Memecah negara kesatuan Republik Indonesia.
Isu di Papua itu tidak terlepas.
Juga dari campur tangan asing.
Nah, daerah-daerah seperti itu harus kita jaga.
Jangan sampai demokrasi memecah.
Rakyat dan kemudian menciptakan.
Sebuah konflik yang baru.
Oke, Pak Akmal, bocorannya daerah-daerah.
Mana saja yang harus dilakukan.
Pendekatan asimetris tadi mungkin udah dipetakan.
Sebetulnya. Sudah beberapa daerah.
Seperti kita katakan daerah.
Kemudian juga ada daerah yang seperti.
Perbatasan di Batam.
Atau juga mungkin daerah Kalimantan.
Dan sebagainya. Kita sudah lagi mapping.
Nanti kita akan sampai secara terbuka.
Intinya begini, kami.
Cuma ingin membaca ya keinginan masyarakat.
Menghindari kegeraman masyarakat terhadap hasil.
Pilkada yang belum.
Tidak merusak demokrasi lokal kita.
Itu kenapa kita harus kanalisasi.
Kita kanalisasi ketidakpuasan masyarakat ini.
Melalui pendekatan-pendekatan yang asimetris. Oke.
Oke, terima kasih sekali atas pembahasannya.
Pada malam hari ini karena ini pembahasannya masih panjang.
Dan semoga pemerintah dan juga DPR.
Masih mendengarkan bagaimana ntar aspirasi publik.
Ya Mbak Titi ya. Oke, dan demikian.
Dialog kami bersama dengan.
Para narasumber, kami akan kembali saat lagi.
Tetap di Layar Demokrasi.